Naik angkotnya dua kali.
Nunggunya lama.
Istirahat dulu atuh.
Kamu kan pakai angkot.
Bukan jalan kaki.
Sama yang lain.
Ngajak makan di restoran Padang.
Akang gak mau.
Di restoran Padang.
Gak ada pedang merah.
Kalau makan nasi Padang.
Saya jadi inget Pipit.
Waktu masih ada.
Udah.
suka bikin kesel
suka bikin kesel
Si Pipit.
Suka bikin kesel.
Dulu.
Suka bikin kesel.
Sekarang bikin kangen.
Penjualan kecimpring bulan ini gimana?
Sejak promo sama penjualannya dibantuin lagi sama Serena.
Gimana? Jualan lewat GoBarefootnya makin rame?
Iya Teh, alhamdulillah.
Mudah-mudahan terus tambah rame.
Pemasukan lebih banyak.
Terus Akang jadi punya uang buat beli lahan pertanian di Garut.
Waktu Kang Pipit meninggal, saya nggak sempat datang.
Yang penting doanya.
Kita udah kehilangan dua anggota keluarga.
Sebelum Kang Pipit, Dik Dik.
Kang Gobang jadi pulang hari ini?
Jadi, kamu udah bilang ke Kang Mus?
Kita harus bisa nerima.
Gak boleh ada yang dendam.
Atau mempermasalahkan lagi.
Kalau dia ngebunuh Dik Dik.
Itu udah lewat.
Nggak perlu dipersoalkan lagi.
Kang Gobang udah nebus kesalahannya di penjara.
Itu udah cukup.
Sekarang kamu yang bagian narik iuran.
Saya udah bertahun-tahun kejemur.
Sekarang yang di parkiran.
Tapi Ajun belum sampai.
Masa udah siang begini belum sampai?
Tadi saya, Taslim, Ajun, ada urusan dulu.
Saya ke sini duluan sama Taslim.
Ajun pakai angkot.
Barusan saya sudah hati-hati.
Kalau enggak, yang nyebrang sambil lari sudah ketabrak.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Kamu sebenarnya tadi dari mana?
Tadi kan waktu ditelepon saya udah ngasih tahu.
Saya butuh jawaban yang benar.
Tadi udah bener.
Tadi kalian dari mana?
Dari acara keluarga.
Keluarga saya, keluarga Encuy, keluarga Iding.
Tentang keluarga Jack.
Kalian semua bawa keluarga?
Kenapa disebut acara keluarga? Kalian kan bukan keluarga.
Keluarga itu nama grup, perkumpulan.
Tadinya mau pakai bahasa Inggris, family.
Masalahnya nama itu udah dipakai buat merek kicimpring.
Tony itu kecil-kecil pinter.
Tasik. Semarang. Cirebon.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang.
Tadi kamu ikut Cuy Denny Iding sama Otang?
Ada acara apa?
Maksud saya acaranya seperti apa? Rapat, arisan, atau karaokean?
Cuma dengerin nasihat orang tua.
Terus. Terus. Terus. Terima kasih.